Hindari gerakan tengkurap atau tidur terlentang tanpa alas karena akan menekan rahim ke pembuluh darah besar di perut.
Kita ingin memastikan bahwa tidak ada penyakit.
Bisnis barang preloved atau barang bekas pakai.
Oke, Bu Nadia, ini kekhawatiran di luar sana karena ini menyangkut dengan anak-anak.
From the physical point of view, the studies tell us that loneliness
Terkait dengan aliran listrik, kemudian juga jangan lupa matikan kompor.
Nah, ini adalah kesempatan untuk kita untuk menumbuhkan.
Ia diduga telah menelantarkan kucing dan anjing di dalam ruko sejak 17 Mei atau 6 hari lalu.